Ya, kita ke cerita selanjutnya.
Mengaji ini adalah salah satu kegiatan yang dilakukan umat muslim selama bulan puasa.
Dan untuk mengisi waktu Ramadan, ribuan santri di pesantren Ar-Raudatul Hasanah, Medan.
Melaksanakan kegiatan tadarus massal.
Sementara itu di Pekalongan, warga belajar mengaji sekaligus melaksanakan tugas jaga malam di pos keamanan.
Pesantren Ar-Raudatul Hasanah Medan mempunyai kegiatan rutin selama Ramadan.
Para santri akan mengikuti kegiatan tadarus massal dengan membentuk formasi lingkaran.
Formasi lingkaran dibentuk agar sesama santri saling mengoreksi bacaan Al-Quran.
Untuk memperbaiki kesalahan pembacaan yang kurang tepat.
Dengan formasi seperti ini diharapkan santri bertambah fasih membaca dan memahami isi Al-Quran.
Ini merupakan tradisi dan budaya dari tahun ke tahun dilaksanakan di pesantren Ar-Raudhatul Hasanah.
Dengan formasi yaitu.
Formasi dengan cara membuat lingkaran-lingkaran yang di setiap lingkaran terdapat kurang lebih 20 santri atau santriwati.
Kegiatan yang diikuti oleh 3.200 santri pesantren ini rutin dilakukan sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Mengaji juga dilakukan oleh warga di Kabupaten Pekalongan, Jawa Tengah.
Setelah beristirahat, seusai sholat tarawih,
Pemuda dan warga Desa Kaibahan, Kecamatan Kesesi, Pekalongan.
Berkumpul di sebuah pos keamanan.
Selain bertugas jaga malam, mereka berkumpul untuk belajar membaca Al-Quran.
Inisiatif belajar mengaji datang dari warga.
Mereka berharap Ramadan tahun depan sudah bisa membaca Al-Quran.
Kita ngaji ini karena kita memang dari kecil kita belum belajar.
Artinya kita terlambat masalah belajar ngaji ini.
Dan saat ini memang kita dengan teman-teman pemuda.
Memasuki bulan Ramadan ini kita lakukan ngaji bersama.
Artinya belajar mengaji bersama.
Dan kita mengajinya ini benar-benar dari nol.
Guru agama yang mengajar mereka.
Juga warga setempat yang menjadi ustadz di Pondok Pesantren Lirboyo, Kediri, Jawa Timur.
Ramadan kali ini ia pulang kampung dan mengajar di desanya.
Ya, ini merupakan inisiatif dari pemuda sendiri.
Mereka kan sudah berkarir.
Kemudian mereka juga ingin berpikir.
Belajar masalah agama yang mungkin sudah.
Apa pada lupa.
Makanya ya harap dimaklumi.
Yang penting ada semangat luar biasa dari pemuda sini.
Kemudian berzikir setiap malam Jumat untuk mendekatkan diri pada Sang Khalik.
Alif fathah A, alif doma, kasroh. Kasroh.
Dalam seminggu ada tiga kelompok belajar membaca Al-Quran.
Yakni pada Senin malam, Kamis malam, dan Sabtu malam.
Kelas mengaji ini terbuka.
Untuk siapa saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.